Digoreng, dimasak balado, dibuat rica-rica, hingga dicampur tumisan lain.
Petai dan jengkol tetap menggugah selera penggemarnya.
Tidak heran tanaman ini sering kita jumpai di masakan tanah air dan cocok di lidah masyarakat Indonesia.
Dengan banyaknya penggemar jengkol dan pete, Nina Agustina merasa perlu membuka tempat makan khusus untuk olahan petai dan jengkol. Jadi inspirasinya sendiri itu dari keluarga. Kebetulan.
Keluarga memang bisa buat jengkol, biasanya lontong sayur, ketupat itu pakai jengkol gitu. Jadi buat saya, ah, belum pernah nih ada jengkol dibuat restoran, kenapa nggak dibuat aja?
Sebelum pandemi, Nina bisa menjual hingga 30 kg jengkol per minggu.
Dari banyaknya varian menu jengkol dan pete, yang paling laris dipesan adalah jengkol balado.
Menurut dokter gizi, petai dan jengkol memiliki kandungan gizi seperti protein, karbohidrat, dan rendah lemak.
Di dalamnya juga mengandung vitamin dan mineral, terutama zat besi.
Dia dapat menangkal berbagai senyawa jahat dari luar, sehingga dia dapat membantu menurunkan berbagai resiko penyakit.
Di antaranya adalah penyakit diabetes, kemudian yang kedua adalah dia baik untuk fungsi pembuluh darah dan juga jantung, dan juga membantu untuk menurunkan tekanan darah.
Kemudian dia baik sebagai anti kanker dan dia juga baik untuk kesehatan saluran cerna karena kandungan serat yang tinggi di dalamnya, ya, yaitu pektin, di mana dia baik sekali untuk kesehatan usus kita.
Meski kaya manfaat, jika dikonsumsi berlebihan, petai dan jengkol tidak baik bagi kesehatan.
Pada petai dan jengkol ada antinutrisi, yakni tanin dan antitripsin yang bisa menghambat penyerapan nutrisi lain.
Jadi harus dicuci dan diolah dengan baik, tidak dimakan mentah.
Walaupun kerap menjadi menu favorit, baik pete maupun jengkol punya bau yang tidak sedap.
Ada sejumlah tips yang bisa diterapkan untuk menetralisir bau yang menyengat setelah mengkonsumsi petai dan jengkol.
Nah, ternyata jika memang dimasak dengan benar, ini jengkol maupun pete ini tidak ada rasa baunya.
Tapi jika misalnya Anda ini cukup sensitif terhadap bau-bauan tersebut dan ingin mengurangi lagi baunya,
Ini bisa dengan caranya merangsang produksi air liur agar lebih banyak.
Misalnya dengan cara minum air putih atau minum teh, juga misalnya makan sayur-sayuran yang berair.
Dan juga jika sudah selesai makan mungkin bisa.
Makan permen-permen yang berasa ataupun beraroma mint.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.